Apa yang harus saya lakukan sekarang?
Kenapa saya izinkan hewan-hewan itu keluar tanpa perhitungan?
Bagaimana kalau hewan-hewan itu keluar dan menyerang orang-orang di luar sana?
Saya harus cepat keluar dari siko.
Mungkin ini takdir.
Aku lelah, Bang.
Aku lelah sekali.
Kadang aku berpikir.
Ingin sekali rasanya aku pergi meninggalkan dunia ini.
Aku ingin menyusul anak kita, Mbak.
Kamu jangan bicara begitu.
Kepada siapa nanti aku akan bicara?
Kalau kamu tidak ada.
Datu, ini ada apa?
Yang ada pada kami dicuri orang, Datuk.
Ternyata firasat burukku selama ini.
Karena saya tidak bisa menjaga amanah.
Padahal selama ini.
Saya sudah berusaha sekuat tenaga saya.
Untuk menyembunyikan kitab itu.
Sudah belasan tahun Datuk.
Kitab itu aman pada kami.
Tapi tidak tahu kali ini.
Ini adalah takdir.
Kita semua tidak mungkin menentang takdir.
Dan mungkin takdir ini sudah digariskan buat kita.
Pasti Ibu Puspa sedang terluka.
Jadi kalau boleh, tolong izinkan Ratna untuk mengobati Bu Puspa, Datuk.
Yang datang ke sini dan mengambil kitab ini bukanlah orang biasa.
Tapi aura hitamnya sudah lenyap dari sini.
Saya benar-benar tidak menyangka, Datuk.
Hal ini terjadi.
Sedang menikmati masa tua kami.
Peristiwa besar itu terjadi, Datuk.
Sepertinya kita dipaksa untuk bergerak.
kapual menjadi kelesakan dan telah muntah
Kumayan, Datuk. Aku juga belum tahu pasti kekuatan hitam dari mana berasal. Yang pasti, kekuatan hitam ini ingin mengganggu ketentraman.
Keturunan kita, anak cucu kita ini. Dan perihal pencurian kitab itu, Genderang Perang telah
Ditabuhkan oleh mereka. Jadi, apa yang harus kita lakukan, Datuk? Aku ingin menghubungi inye-inye yang lain.
Dan aku ingin memastikan tentang kitab-kitab itu agar dijaga dengan ketat.
Alim, apakah kau mendengarkan aku?
Iya, Datuk Tunggal, ada apa?
Baik, Dato. Saya akan segera ke Kayu Lima. Dan saya akan segera sampaikan ini pada Humbalang.
Saya simpan dengan baik, Dato.
Saya simpan di rumah saya.
Ada apa, Alim?
kita harus segera ke kayu lima
Memangnya ada apa?
Kitab ini milik Datuk Abu dicuri oleh orang.
Apa yang harus saya lakukan sekarang?
Kenapa saya izinkan hewan-hewan itu keluar tanpa perhitungan?
Bagaimana kalau hewan-hewan itu keluar dan menyerang orang-orang di luar sana?
Ini bener-bener konyol.
Saya harus cepat keluar dari siko.
Mereka datang dari sebelah sana.
Melepaskan hewan-hewan.
Aku yakin orang nekat itu masih berada di sekitar sini.
Mereka pasti bisa menemukan saya di siko.
Saya harus bersiap-siap.
Hei, keluar kau!
Ratus pasti sudah mengutus dia.
Untuk masuk ke sini dan mengacak-acak tempat ini.
Kejar dia! Alam, sepertinya buaya ini buas.
Korbannya sampai pingsan semua itu.
Kita harus serang sama-sama.
Para warga, ayo kita tangkap buaya ini. Buruan dong.